Peringatan Syawalan atau dikenal sebagai Pesta Lomban di Jepara, Jawa Tengah.
Diwarnai tradisi sedekah laut dengan melarung kepala kerbau.
Ya, larung sesaji berlangsung meriah diiringi ribuan warga.
Dengan menumpang ratusan kapal nelayan.
Replika kapal berisi sesaji berupa potongan kepala kerbau dan hasil bumi.
Diusung menuju kapal motor nelayan.
Guna dilarung ke tengah laut Sabtu pagi.
Sebagian warga yang tidak ikut melarung sesaji.
Melepas dari dermaga tempat pelelangan ikan Ujung Batu Jepara.
Suasana kian meriah dengan hadirnya ratusan kapal nelayan.
Yang mengiringi kapal motor yang akan melarung sesaji.
Petugas gabungan diterjunkan untuk mengamankan jalannya prosesi larung sesaji.
Setelah tiba di tengah laut, sesaji dilarung dengan diiringi doa.
Sejumlah nelayan terjun ke laut guna berebut sesaji.
Yang diyakini bisa membawa berkah.
Para nelayan mengambil air laut untuk disiram.
Ke badan kapal sebagai ritual pembersihan kapal.
Agar terhindar dari bencana saat melaut.
Lomba merupakan pesta kaum nelayan Jepara.
Yang digelar sepekan usai Idul Fitri.
Sebagai ungkapan rasa syukur kepada Tuhan.
Atas keselamatan dan hasil laut yang telah diberikan selama setahun.
Pesta Lomban di Kabupaten Jepara.
Yang ini secara rutin dilaksanakan sepekan setelah Hari Raya Idul Fitri.
Semakin tahun semakin tambah ramai.
Sehingga itu merupakan tambahan destinasi wisata di Kabupaten Jepara.
Pesta Lomban Cawalan diakhiri dengan festival Kupat Lepet.
Yang berlangsung di tempat wisata Pantai Kartini Jepara.
Gunungan Kupat Lepet ini pun semakin meriah.
Karena diperebutkan warga yang menyaksikan. Dahial Akbar, Jepara.